Untuk pemetaan ulang koordinat bawah laut menggunakan remotely operated vehicles. Hal ini harus dilakukan karena petugas SAR sudah tidak menemukan sinyal yang dipancarkan kotak hitam. Memasuki hari kelima, pencarian tim SAR gabungan menghadapi tantangan teknis yang lebih berat. Beacon atau pemancar sinyal kotak hitam, baik flight data recorder maupun cockpit voice recorder, telah diangkat dari dasar laut pada Selasa kemarin. Hal ini membuat penyelam masih harus mencari komponen inti cockpit voice recorder secara manual dan tidak bisa menggunakan ping detector. Rabu pukul 13 penyelaman dihentikan untuk penyisiran koordinat ulang dengan ROV. Dan hari ini sengaja penyelaman saya stop sementara karena KM Baruna Jaya ini akan melaksanakan pencarian dengan itu akan dilaksanakan mulai siang ini jam 13.00 sampai dengan besok jam 5 pagi.
Ya, kenapa ini dilaksanakan?
Karena seperti yang saya sampaikan kemarin, dua-duanya beacon.
Sudah kita temukan.
Jadi praktis di bawah tidak ada lagi penunjuk atau tidak ada lagi sinyal yang kita tangkap.